Ya senang ya Allah, tapi saya nggak puas belum lihat anak saya.
Tangis haru bahagia pecah dari kedua orang tua Malika, bocah 6 tahun.
Yang menjadi korban penculikan di kawasan Jalan Gunung Sari, Jakarta Pusat 7 Desember lalu.
Setelah hampir sebulan, mereka akhirnya mendapat kabar dari petugas kepolisian jika sang buah hati telah ditemukan.
Pada Selasa dini hari, korban penculikan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur untuk menjalani pemeriksaan kesehatan.
Tangis haru pun mewarnai pertemuan orang tua dengan buah hatinya.
Hampir satu bulan membawa kabur Malika, sang penculik Iwan Sumarno akhirnya dibekuk tim Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat di kawasan.
Pasar Cipadu, Ciledug, Tangerang pada Senin malam. Iwan alias Yudi alias Herman alias Jeki ditangkap tanpa perlawanan saat tengah membawa Malika. Pelaku langsung dibawa petugas.
Selama diculik, Malika dibawa berkeliling untuk mengumpulkan barang bekas dari satu tempat ke tempat lainnya oleh pelaku.
Kapolres Jakarta Pusat Kombes Pol Komarudin mengatakan orang tua korban dan pelaku sudah saling mengenal dalam beberapa bulan terakhir.
Berdasarkan keterangan dari orang tua korban dan warga, pelaku yang berprofesi sebagai pemulung juga kerap terlihat berkeliling di sekitar kediaman korban.
Orang tua korban dengan pelaku kenal.
Baru beberapa bulan terduga pelaku berada di kediaman ya, di sekitar kediaman.
Dan juga warga sekitar juga beberapa kali melihat.
Terduga pelaku memang berada di sekitar, ya kurang lebih sekitar 2-3 bulan terakhir.
Polisi belum dapat memastikan motif dari penculikan ini dan hingga kini masih terus melakukan pemeriksaan terhadap pelaku.
Sebelumnya, bocah 6 tahun ini menjadi korban penculikan di kawasan Jalan Gunung Sahari, Jakarta Pusat 7 Desember 2020.